Pembongkaran makam Muhammad Rio Ferdinand Anwar, Taruna Politeknik Pelayaran Surabaya.
Dilakukan tim gabungan Polrestabes Surabaya dan Polda Jatim.
Di pemakaman umum Desa Puloniti, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Selasa siang.
Pembongkaran makam ini dilakukan atas permintaan keluarga.
Karena adanya dugaan penganiayaan yang dilakukan senior korban di Politeknik Pelayaran Surabaya.
Nantinya dari hasil otopsi jenazah akan diketahui penyebab kematian korban.
Yang menjadi dasar laporan keluarga ke polisi.
Tujuannya adalah agar dari tim forensik Polda Jatim bisa menentukan apa yang menjadi penyebab kematian.
Sehingga itu penting sekali untuk dalam rangka penyidikan.
Sementara itu, Muhammad Yani, ayah korban.
Mengatakan dirinya mendapat kabar anaknya meninggal pada Minggu malam.
Dari pihak Politeknik Pelayaran Surabaya.
Selanjutnya ia datang ke rumah sakit Jemur Sari untuk memastikan keadaan anaknya.
Namun saat dilihat kondisi mayat tidak wajar, diduga ada tanda-tanda penganiayaan.
Melihat kondisi mayat nggak wajar, kayak ada tanda-tanda penganiayaan.
Makanya saya laporkan ke polisi.
Itu tidak wajarnya di mana, Pak?
Wajahnya kan ada luka lebam, luka lecet.
Di? Di dagu sini bawah ini sobek, bibir ini sobek, gigi depan itu rompal dua.
Dalam rekaman CCTV terlihat korban masuk ke dalam kamar mandi.
Sesaat kemudian sejumlah taruna senior keluar kamar mandi dengan tergesa-gesa dan kembali sambil membawa kaos hitam.
Selanjutnya dengan dibawa beberapa taruna senior korban diangkat keluar dengan kondisi tak berdaya.
Terkait dugaan penganiayaan ini,
Senin kemarin Polrestabes Surabaya memeriksa 13 mahasiswa yang diduga terlibat dalam dugaan penganiayaan tersebut.
Kasi Humas Polrestabes Surabaya Kompol Muhammad Fakih menyebut.
Hingga kini polisi masih memperdalam keterangan 13 orang yang diperiksa.
Jika nantinya ada yang terlibat, akan ditetapkan sebagai tersangka.
Dugaan penganiayaan kami sudah mengamankan 13 orang yang saat ini sudah kami lakukan pemeriksaan ya di unit Resmob Polrestabes Surabaya. Ini dikandung maksud untuk memperjelas apakah ini nanti ada unsur penganiayaan atau.
Diketahui mendaftar sebagai Taruna Politeknik Pelayaran Surabaya pada tahun 2022 lalu.
Ia baru 5 bulan menempuh pendidikan di kampus tersebut sebelum meninggal dunia.
Fahrudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.